Itulah masalahnya, Kusoy, kalau jadi orang terpandang tidak bisa.
Bercerita kepada sembarang orang kalau kita ada masalah.
Ibu dan Bapak, motor ini dibeli dari siapa?
Yang kamu tunggu. Hari yang kamu anggap paling membahagiakan.
Menjadi hari yang paling menakutkan.
Waalaikumsalam, Dede cantik.
Dede cantik lagi apa?
Ini lagi nyatet perlengkapan buat pesta nanti.
Jangan diurus dulu ya.
Ini Asobri mau ke sana.
Ya, tunggu ya.
Kang, jalan dulu, Kang.
Sesuatu yang besar akan terjadi.
Kalian berdua jangan meninggalkan ring satu.
Ayah harus ingat.
Tiap tahun harus dibayar pajaknya.
Jangan sampai telat.
Nanti kena denda loh ya.
Mau ngadain pesta besar besaran.
Nikahnya Sobri dengan Dede.
Harusnya kan dia.
Bukan main ada-adain saja.
Kadang hidup kita dibikin pusing.
Kasian Kusoy kerja sendiri.
Iya, Pak Ustadz.
Ada masalah apa, Pak Saum?
Pernikahan Dede sama Sobri.
Itulah masalahnya Kusoy kalau jadi orang terpandang.
Tidak bisa bercerita kepada sembarang orang.
Kalau kita ada masalah.
Ibu dan Bapak, motor ini dibeli dari siapa?
Dicuri di Jakarta 2 hari sebelum Lebaran.
Demi Allah, Pak.
Saya nggak tahu, motor itu saya beli lewat internet.
Sekarang saya harus bagaimana, Pak?
Saya harus bayar berapa?
Maaf, Bu, motor ini kami akan sita.
Saya nggak tahu rumahnya, Pak.
Saya komunikasi sama dia lewat telpon.
Saya janjian di suatu tempat untuk melihat motornya.
Dia bawa motornya ke rumah.
Lalu kami membelinya.
Makanya berhati-hati kalau beli kendaraan.
Periksa dulu nomor rangka dan nomor mesinnya.
Terurus, pakaiannya terurus.
Neng, warung Koswara itu laku.
Aa diminta untuk masak lebih banyak lagi.
Kalau satu hari Aa dapat 100 ribu, sebulan Aa dapat 3 juta.
6 bulan kita bisa dapat 18 juta.
Dari duit 18 juta itu kita bisa beli kios kecil untuk buka warung nasi.
Kita sendiri yang jual.
Kita sendiri yang masak.
Neng gak usah lagi perpanjang kontrak.
Neng bisa tetap di sini di samping Aa.
Aa bisa keluar dari dunia terbalik ini.
Semua orang butuh makan.
Masakan Aa enak.
Insya Allah laku.
Insya Allah lah.